Ada yang berbeda dari Ramadan tahun ini.
Kondisi sekarang tidaklah mudah.
Semakin sulit untuk mencari rejeki.
Banyak pihak masih peduli gerakan untuk lansia di bulan Ramadan.
Merupakan bukti kepedulian Heinz ABC untuk membantu mereka di tengah pandemi.
Meski kita semua harus diam di rumah dan bikin semuanya berjarak.
Tapi kita harus yakin masih ada harapan untuk Indonesia yang lebih baik.